Karena saya melahirkan ini. Saya akan dikuatkan Tuhan. Saya akan lihat dulu keadaan anakku ini.
Belakang saya ini adalah rumah dinas dari mantan Kadif Propam Polri Irjen Ferdy Sambo.
Petinggi polisi dengan pangkat Jenderal Polisi Bintang 2.
Sejak kematian Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat di rumah dinas ini,
Nama Ferdy Sambo dikenal luas di masyarakat.
Termasuk nama istrinya, Putri Candrawati, dan dua orang ajudannya, Ricky Rizal Wibowo.
Serta Richard Eliezer, termasuk satu asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf.
Sejak 17 Oktober 2002 tahun lalu,
Kelimanya dihadirkan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sebagai terdakwa.
Drama panjang yang berliku kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Muncul dan menyedot perhatian publik karena dugaan adanya kejanggalan atas penyebab kematian.
Kasus bermula pada 8 Juli 2020.
Brigadir Yosua yang sering disebut sebagai Brigadir J.
Tewas dalam insiden saling tembak dengan Barada Richard Eliezer.
Di rumah dinas Sambo pada pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Namun, kasus penembakan itu baru diungkap ke publik pada 11 Juli 2022 atau 3 hari setelah kejadian.
Pada 11 Juli 2022, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri Brigjen Ahmad Ramadan mengatakan,
Brigadir Yosua masuk ke kamar istri Sambo, Putri Candrawathi, dan diduga melakukan pelecehan.
Menurut Ramadan, Putri sempat berteriak sehingga Bharada Eliezer yang berada di lantai 2 berjalan menuju kamar.
Tetapi Brigadir Yosua keluar lebih dahulu.
Brigadir J disebut mengeluarkan tembakan sebanyak 7 kali dan dibalas oleh Bharada E sebanyak 5 kali.
Tidak ada tembakan.
Brigadir J yang mengenai Bharada E, namun tembakan Bharada E menewaskan Brigadir Yosua.
Berlanjut keesokan harinya 12 Juli 2022.
Kematian Brigadir Yosua dilaporkan sebagai dugaan pembunuhan berencana oleh keluarga ke Bareskrim Polri.
Sementara pengacara keluarga Sambo melaporkan Brigadir Yosua atas dugaan pelecehan dan ancaman pembunuhan terhadap Putri Candrawathi ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Di hari yang sama, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo membentuk tim khusus yang dipimpin
Wakapolri Komjen Gatot Edi Pramono untuk mengusut kasus tersebut.
Irjen Ferdy Sambo dinonaktifkan dari jabatannya sebagai Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan Polri.
Pada 27 Juli 2020.
Tim sus melakukan autopsi ulang jenazah Brigadir Yosua sesuai dengan permintaan keluarga.
Berlanjut di bulan Agustus pada tanggal

Menetapkan Bharada Eliezer sebagai tersangka.
Polisi mengatakan tembakan Bharada Eliezer bukan bentuk

Sehari setelah menetapkan Eliezer jadi tersangka pada 4 Agustus 2022,
Polri memeriksa 25 personelnya yang terdiri dari 3 perwira tinggi bintang 1.
Lima komisaris besar, 3 ajun komisaris besar, 2 komisaris, 7 perwira pertama,
Serta 5 Bintara dan Tamtama.
Mereka diduga menghalangi penyidikan perkara penembakan Brigadir Yosua.
Kapolri mencopot Ferdy Sambo serta 14 perwira tinggi dan perwira menengah Polri lain.
Selanjutnya pada 6 Agustus 2022, Ferdy Sambo ditempatkan di Makobrimob Kelapa II Depok selama 30 hari.
Sambo diduga mengambil dekoder kamera pemantau atau CCTV yang ada di sekitar rumah dinasnya tempat Yosua tewas ditembak.
Keesokannya pada 7 Agustus 2022, Putri Candrawathi muncul perdana ke hadapan publik.
Putri menangis usai mendatangi Makobrimob untuk menjenguk Sambo.
Tri datang bersama anak dan kuasa hukumnya Arman Hanis.
Di hari yang sama, Eliezer mengungkap sejumlah nama ke tim sus.
Eliezer pun mengajukan diri sebagai justice kolaborator.
Di hari itu, tim sus juga menetapkan Brigadir Ricky jadi tersangka baru.
Agustus 2022, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo akhirnya mengumumkan langsung.
Penetapan tersangka Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Kemudian pada 19 Agustus.
Akhirnya kepolisian.
Menetapkan Putri Candrawati sebagai tersangka.
Pc dijadikan tersangka pembunuhan Brigadir Yosua setelah 3 kali pemeriksaan sebagai saksi.
Hingga akhirnya 2 bulan setelah penetapan para tersangka pada 17 Oktober 2022.
Sidang perdana kasus pembunuhan Brigadir Yosua digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Setelah 3 bulan berjalan dengan beragam drama panjang,
Pada 17 Januari 2023, jaksa penuntut umum membacakan tuntutan untuk para terdakwa.
Pidana terhadap terdakwa dengan pidana seumur hidup.
Sementara keesokan harinya, 18 Januari 2022,
Giliran pembacaan tuntutan untuk Putri Candrawathi dan Eliezer.
Menjatuhkan pidana terhadap.
Dengan pidana penjara.
Selama 12 tahun dengan perintah agar terdakwa tetap ditahan.